Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Sejumlah daerah di Jawa Barat menggelar tradisi unik untuk menyambut bulan suci Ramadan.
Ratusan warga Dusun Cikubang, Kabupaten Sumedang menggelar tradisi Gembrong Liwet.
Yang bertujuan untuk mempererat tali silaturahmi antar warga.
Di Tasikmalaya, ribuan santri dan warga menggelar pawai obor sambil melantunkan ayat suci Al-Quran.
Sedikitnya 50 tungku disiapkan warga Dusun Cikubang, Desa Citali, Kabupaten Sumedang.
Untuk memasak nasi liwet dalam acara Gembrong Liwet atau makan bersama nasi liwet.
Acara ini merupakan tradisi yang rutin dilakukan warga menjelang bulan suci Ramadan untuk menjaga tali silaturahmi. Ti Seni Calung Kiprah Betawi, Kecamatan Pamulihan, Kabupaten
Selain nasi liwet, warga juga menyiapkan sejumlah makanan khas mulai dari ikan asin,
Tahu, tempe, dan sambal untuk menambah nikmat acara makan bersama.
Tradisi Gembrong Liwet yang diikuti oleh seluruh lapisan masyarakat.
Mulai dari anak-anak hingga orang dewasa ini sudah 3 kali digelar setiap menjelang bulan suci Ramadan.
Ya, fun, senang gitu ya. Jadi kita bersilaturahim bersama, berkumpul bersama sebelum acara Ramadan.
Dan bisa saling mengenal juga yang belum kenal dari berbagai RW gitu.
Di Tasikmalaya, ribuan warga dan santri menyambut bulan suci Ramadan dengan menggelar pawai obor Senin malam.
Pawai obor mengelilingi kota Tasikmalaya dengan jarak tempuh sejauh 3 km.
Sambil pawai, peserta mulai dari anak-anak.
Anak hingga dewasa juga melantunkan ayat suci Al-Quran.
Pawai ini yang pertama dalam rangka tarhib Ramadan, menyambut bulan suci Ramadan.
Yang kedua targetnya adalah menunjukkan.
Kaum muslimin di berbagai wilayah, termasuk di Kota Tasikmalaya.
Kita bersatu tanpa melihat bajunya, ormasnya.
Umat Islam bersatu, padu, siap bela ulama dan bela NKRI.
Warga dan para santri berharap semua pihak menjaga nuansa kesucian bulan Ramadan.
Agar dapat menunaikan ibadah dengan lancar dan khusyuk.
Tim Liputan, Transmedia.